Yang mendaftarkan putra bungsunya Kaesang Pangarep.
Untuk maju dalam pemilihan kepala daerah Kota Bekasi.
Urusan pencalonan Kaesang di Pilkada Bekasi menjadi urusan partai.
Sebagai bakal calon wali kota Bekasi oleh relawan.
Harusnya dijawab oleh Partai Solidaritas Indonesia.
Yang juga dipimpin oleh Kaesang sendiri.